Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya Maggie, pada tanggal 17 nanti, 17 Oktober akan segera berlaku Undang-Undang KPK karena sudah disahkan oleh DPR dan karena sudah satu bulan masa berlakunya.
Ya, benar sekali Heranov. Koalisi Masyarakat Sipil Selamatkan KPK mendesak Presiden Joko Widodo menerbitkan peraturan pemerintah mengganti undang-undang atau Perpu Komisi Pemberantasan Korupsi yang telah disahkan.
Ya, betul sekali. Presiden diminta tidak lagi mengabaikan tuntutan publik, terutama aksi demonstrasi mahasiswa selama ini yang menolak pelemahan KPK.
Undang-Undang KPK yang baru akan segera berlaku setelah Presiden Joko Widodo menandatanganinya pada 17 Oktober mendatang dan akan tetap berlaku sebulan sejak revisi Undang-Undang KPK itu disahkan pada 17 September lalu meski Presiden tidak tanda tangan.
Koalisi Selamatkan KPK mendesak Presiden mengeluarkan Perpu sebagai langkah koreksi eksekutif sebelum
Bergulir di Mahkamah Konstitusi. Perpu Undang-Undang KPK juga dinilai sebagai langkah yang tepat untuk menjaga kepercayaan publik terhadap Presiden.
Kami usulkan dua poin besar yang ada di Perpu ini. Pertama, dia membatalkan yang sudah disahkan, yaitu Undang-Undang Revisi Undang-Undang KPK itu dibatalkan dan memberlakukan kembali secara penuh Undang-Undang 30.
Nah, dari situ sebenarnya kalaupun memang KPK mau dievaluasi.
KPK mau direview atau kemudian pilihannya balik ke perubahan KUHAP begitu ya, karena prosesnya yang dikritisi.
Nah, ini dibuka kembali perdebatannya gitu. Jangan buru-buru, jangan melanggar hukum, jangan umpet-umpetan dengan masyarakat begitu.